Bapak mau bagi-bagi tugas.
Untuk Nathan, Robi, Budi samo Adit.
Kamu cari sumber air terdekat ya. Hah?
Untuk Afifah, Rama, samo Salma.
Cari kayu bakar ya.
Yang lainnya tolong cari apa saja yang kira-kira untuk mendukung api unggun.
Bu, emang gak apa-apa, Bu, kita keluar pas Bapak di kantor?
Takutnya dia marah marah nanti, Bu.
Lagian juga kan Daniel lagi camping.
Saya nggak tahu mau ngapain.
Aduh, saya kelupaan.
Saya tuh tadi mau ngambil kulit lumpia nggak jadi ngambil.
Soalnya nanti kalau Daniel pulang.
Saya mau bikinin cemilan buat dia.
Ya udah kalau gitu Bibi ambilin sekarang ya.
Eh, ini biar saya aja. Sini.
Apa kabar, Mbak?
Alhamdulillah udah sehat.
Kebetulan banget kita ketemu di sini ya.
Tapi aku sama Bi Ija ke sini.
Ya udah gak apa-apa, kita cari restoran deket-deket sini aja.
Biar nanti Bijahnya nunggu di sini.
Enak banget makanannya, aku jamin.
Yuk, mau ya?
Aku bilang sama Bija dulu ya.
Udah, santai aja. Nanti kita balik ke sini kok.
Ini adalah area camping kita nanti.
Pojok sebelah sana itu.
Itu tenda khusus wanita.
Pojok sebelah sini.
Untuk laki-laki ya.
Dan kalian bisa memilih partner kalian masing-masing.
Untuk teman satu tenda kalian.
Betul. Dan jangan lupa ini nanti semua dibereskan ya.
Nanti malam kita kumpul lagi di sini untuk makan malam.
Ah, iya betul. Sudah jelas semuanya?
Nah, sekarang siapa nih yang mau stand sama gua?
Bukannya gua nggak mau, Rob.
Lu tahu sendiri kan?
Gue takut gak muat.
Rambut gua butuh space lebih buat tidur.
Jadi nggak ada yang mau stand nih sama gua.
Kak Budi gimana?
Gua tuh tidurnya ngorok.
Gue yakin lu pasti keganggu kalau tidur bareng gue.
Jadi lu sama yang lain aja ya.
Lo sama siapa kek gitu.
Jadi siapa dong?

Bapak sama Bu Rena.
Untuk diriin tenda masing-masing ya. Oke, ayo, ayo.
Aduh, ini gimana sih? Kayaknya panduannya salah deh. Enggak, benar. Cuma kita aja yang kurang sabar. Makanya ulang lagi deh. Iya, Fa.
Makanya lo juga pasang tendanya.
Gerusuk, yang sabar.
Pelan-pelan. Tuh dibilangin jangan gerasak gerusuk. Ya udah deh lo.
Sal, butuh bantuan nggak? Butuh banget, Kak Aldo.
Yaudah. Aduh, Kak Aldo itu gentleman banget ya. Cowok idaman gue banget.
Lama banget sih lo masang tendanya.
Itu kalau misalnya mau, Mbak.
Ini apanya yang berhasil?
Coba? Yang ada kalau kita tidur, kita ketiban.
Kayak Menara Pisa ya?
Nih.
Aja.
Gak usah sok care lo sama gue.
Biar gue yang bantuin ya.
Itu udah ada kan Adinda and the Gang yang bantu. Mendingan kita pakein baju. Yuk. Tendanya udah jadi. Makasih ya.
Aldo. Iya.
mungkin kita ke kreda aja

taruh di situ tar
taruh di sana
taruh di situ
Sini sini, Bapak mau bagi-bagi tugas untuk kalian.
Bapak mau bagi-bagi tugas.
Untuk Nathan, Robi, Budi samo Adit.
Cari sumber air terdekat ya.
Kenapa ketawa? Macam iklan, iyo.
Untuk Afifah, Rama, samo Salma.
Yang lainnya tolong cari apa saja yang kira-kira.
Untuk mendukung api unggunnya.

Bagi-bagi tugasnyo, oke?
Ah, tunggu, Pak.
Ada tugas yang lebih penting lagi.
Yang tugasnya menyiapkan makan malam.
Itu Dinda, Mona, dan Evelyn.
Kamu standby di sini saja.
Kamu awasi, bantu Bapak.
Awasi camping-camping yang ada di sini tuh, tenda-tenda, yo.
Salma di gua.
Eh, lu mau ke mana sih?
Lu di sini aja dong temenin gue.
Ke depan, Dok, bentar, Dok.
Gak usah pecicilan jadi orang, udah di sini aja, udah diem. Diem. Gak.
Bentar gua kebelet dok.
Gak usah, di sini aja.
Preman gue pasung juga lu.
Kok Mbak Meli tumben?
Gak pergi sama suami Mbak?
Kamu jangan manggil Mbak.
Panggil aja Meli.
Mas Ardi itu kalau jam segini masih di kantor.
Sih?
Masa kamu secantik kayak begini?
Terus kamu mandiri.
Gak ada laki-laki yang pas gitu.
Calonnya sih ada.
Perhatian, dia juga pekerja.
Bagus dong, kamu udah ada calon seperti itu.
Nanti kenalin ya.
Jangan lupa aku diundang ya.
Berharapnya begitu, Mel.
Kalau nanti aku nikah.
Aku pasti undang kamu.
Aku akan undang kamu, Komel.
Aku sama Mas Ardi nanti menikah.
Kamu siapin diri kamu aja.
Buat nerima kenyataan.